Dengan sepak nama, di mana memang ketiga pemain tersebut dipersiapkan oleh pelatih adalah di barisan pertahanan defender ya, atau back dengan tengah kanan kiri. Jadi tadi kita matangkan kembali dengan Shin Tae-yong yang bersangkutan sudah mempunyai alternatif terhadap dua pemain Elkan dan yang tidak main. Kemudian bagaimana menghadapi tim kuat lainnya, kita maksimal ya Mbak, kita maksimal, kita berikan terbaik apa yang diminta oleh pelatih dan oleh pemain, saya akomodir semuanya. Nah, termasuk sekarang mereka berada di Jakarta, kemudian keperluan logistik, sepatu dan sebagainya. Saya sampaikan kamu berikan yang terbaik untuk Indonesia. Dan itu yang ditunggu oleh jutaan rakyat Indonesia yang menginginkan kamu nanti penampil terbaik dan memberikan hasil yang memuaskan.
Kalau kita berbicara soal laga kandang, sempat ada keraguan.
Apakah pertandingan Indonesia selama main di kandang sendiri di Piala AFF bisa dihadiri supporter?
Tapi akhirnya terjawab, AFF Cup di Indonesia bisa digelar dengan penonton.
Seperti apa komunikasi atau pendekatan yang dilakukan oleh federasi?
Sampai akhirnya diberikan izin untuk menggelar.
Kita yang begitu atensi, Pak Menpora juga, dan kami memang cukup intens komunikasi dari bawah, karena izin sekarang itu berangkat dari level paling bawah, dari Polsek, Polres, Polda, dan terakhir rekomendasi keluar dari Mabes Polri. Ya. Sekali lagi kita bersyukur bahwa laga AFF ini bisa dihadiri oleh penonton.
Dan memang ini harapan dari pemain waktu saya ke Bali.
Pemain yang terdampak Ketum, tolong bagaimana usahakan ada penonton.
Supporter karena supporter adalah pemain kedua.
Itu harapan pemain.
Alhamdulillah mungkin doa mereka dikabulkan oleh pemerintah.
Pak Presiden, Pak khususnya Pak Kapolri yang mengeluarkan izin.
Terima kasih sekali lagi pada Pak Kapolri.
Baik, sebenarnya kalau bicara soal Piala AFF.
Kita butuh durasi yang panjang untuk lebih mendetail lagi.
Tapi karena waktu terbatas saya harus tanya terakhir.
Pak Iwan, target di Piala AFF tahun ini seperti apa?
Dan bagaimana optimisme dari federasi dan juga skuad Garuda?
Terhadap target yang diberikan oleh federasi?
Ya, saya sampaikan kita maksimal, Pak.
Kita anak sudah.
Berlatih yang terbaik juga di tempat yang terbaik juga.
Orang tempatnya juga mereka terbaik juga.
Tadi latihan kita juga dua kali mereka ingin menyamakan situasi.
Dengan lapangan yang akan dipakai nanti.
Silakan, Mbak.
Yang jelas federasi tentunya semua yang terlibat.
Pemain, pelatih mempunyai tujuan yang sama.
Bagaimana kita bisa memberikan terbaik kepada rakyat Indonesia.
Ya tentunya ingin yang terbaik dalam piala tersebut ya.
Tentu saja.
Federasi memberikan maksimal kepada mereka dan anak-anak juga.
Sudah berlatih maksimal serius.
Karena kami mendapat laporan dari pelatih.
Pelatih Shin Tae-yong kalau katakan ini kurang, pemain ini kurang.
Kalau sudah baik, sudah baik.
Dan dia memang pada pemain yang belum maksimal dia genjot terus.
Saya berada di Bali, saya melihat sekali dan termasuk tadi juga ya.
Mana yang pedaging yang cukup bagus passingnya.
Kemudian kerjasamanya, kesolidannya, fisiknya.
Mental dia udah mental.
Tidak menyerah menyerah, mental tidak takut.
Disiplinnya juga luar biasa.
Doakan seluruh rakyat Indonesia agar mereka nanti betul-betul bisa membanggakan dalam gelaran Piala AFF ini.
Harapan kita bersama.
Semoga timnas Garuda, skuad Garuda kali ini bisa memberikan menorehkan prestasi.
Untuk sedikit mengurangi kesedihan, kedukaan kita terhadap tragedi.
Kanjuruhan juga memberikan optimisme ya Pak Iwan terhadap dunia luar.
Bahwa Indonesia mampu menggelar khususnya sepak bola ini di Indonesia.
Pak Muhammad Iryawan, terima kasih banyak sudah.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Connected malam ini. Salam sehat.